Ya, petahana sebagai peserta Pilpres harus siap dengan berbagai tudingan terkait penguasaan institusi dan juga alat negara.
Demi keuntungan elektoral.
Tapi bagaimana mencerna logika tudingan tersebut terlebih bergulirnya beberapa pemberitaan terkait pemanfaatan alat negara ini.
Mulai dari Rizik Syihab soal Kementerian Luar Negeri dan juga penggalangan suara di TPS Arab Saudi.
Kemudian Kapolsek di Garut, Jawa Barat.
Lalu soal konsolidasi kepala desa di seluruh Indonesia.
Apa logika di balik semua isu ini? Apakah fakta atau hanya panggung politik semata?
Kita akan telaah bersama dengan narasumber.
Kami pada malam hari ini ada Aria Bima dari Direktur Program TKN Jokowi Ma'ruf.
Kemudian ada Daniel Anzar Simanjuntak, Koordinator Jubir BPN Prabowo Sandi.
Dan kalau kita menggali dari perspektif pengamat, kita akan tanya.
Gun Gun Herianto, analis komunikasi politik UIN.
Selamat malam, Assalamualaikum Bapak-bapak semuanya, mas-mas kalian.
Ini kalau misalnya sebelum kita akan gali lebih lanjut terkait dengan isu-isu yang sudah bergulir selama beberapa minggu belakangan.
Ya hitungannya ya, mungkin kita bisa putar yang paling terbaru.
Ini dari Arab Saudi datang tudingan dari Rizik Syihab terkait dengan Kementerian Luar Negeri.
Dan berikut kita putar kembali pernyataan dari Rizik Syihab.
Tawarkan sejumlah uang, sejumlah fasilitas.
Dengan syarat kalau mereka mau melakukan apa yang mereka minta.
Yaitu seluruh kertas suara yang diperuntukkan bagi warga negara Indonesia yang ada di kota-kota kecil di Saudi Arabia.
Semua ditusuk, dicoblos hanya untuk Jokowi.
Tentu ini merupakan penawaran untuk pengkhianatan.
Nah, informasi ini sudah kita
Menlu bahkan memerintahkan kepada Pokja Pemilu Luar Negeri.
Yang berada di bawah.
Ahli manajemen.
Itu untuk membuat edaran sudah dua kali dikirimkan edaran ke seluruh perwakilan.
Yang meminta untuk memastikan agar seluruh staf perwakilan bersikap profesional, netral, dan integritas.
Jadi sekali lagi tidak benar bahwa Menlu dengan satu cara maupun lain cara.
Pernah meminta kepala perwakilan untuk memenangkan satu.
Iya, saya ingin bertanya sama Bang Daniel dulu.
Ini terkait dengan tudingan Rizik Syihab.
Sebenarnya dari BPN sendiri sudah sempat berkomunikasi soal ini?
Belum, kami belum berkomunikasi terkait dengan apa yang terjadi di Saudi Arabia ya.
Tetapi kalau kemudian kita bicara tentang fenomena penggunaan aparatur negara.
Baik itu ASN, baik itu kepolisian, maupun BUMN bahkan belakangan ini. Itu.
Itu kan banyak fakta.
Dan fenomena itu muncul di banyak tempat ya.
Misalnya yang terakhir ya pengakuan dari salah satu polsek.
Kapolsek yang kemudian pengakuan itu disampaikan kepada publik.
Kemudian setelah dia ketemu dengan Kapolda kemudian berubah.
Jadi fenomena ini banyak sekali di mana mana.
Dan kami temukan fenomena ini berbahaya dan banyak etika yang kemudian dilanggar.
Banyak fatsun politik yang.
Dan kami sejak awal menghimbau agar kemudian praktek praktek penggunaan aparatur negara.
Jangan sampai kemudian jadi praktek masif yang mencederai kualitas demokrasi kita.
Ada langkah selanjutnya dari BPN mungkin?
Bpn secara resmi misalnya contoh ya, kami beberapa hari yang lalu itu melaporkan tiga Kapolda.
Kapolda NTB, kemudian Kapolda Sumatera Utara.
Kemudian satu lagi Kapolda Jawa Barat.
Terkait dengan penggunaan aparatur negara, kepolisian dalam hal ini untuk kepentingan kampanye.
Itu kita laporkan ke Propam.
Oke, alat-alat buktinya sudah cukup.
Ya, kalau dilaporkan itu pasti ada alat buktinya.
Tentu tugas selanjutnya adalah Propam.
Tugas alat bukti itu bukan masyarakat, Mbak.

Kalau misalnya dari Mas Arya sendiri mendapat tudingan seperti ini adanya.

tugas alat bukti itu bukan masyarakat
tugas alat bukti itu bukan masyarakat
anak ber twisted anger mengaku dengan cara pendekatnya
Partai-partai pengusung ya. Ini terlihat beberapa.
Bahwa.
Untuk ASN, untuk Polri.
Harus pada posisi netral. Ya.
Karena pemilu ini akan berlaku jujur dan adil.
Kalau aparat ASN, ya, kemudian Polri dan TNI, ini netral.
Nah, dengan isu-isu yang muncul seperti ini, oke baik.
Dengan isu-isu yang muncul sekarang ini.
Boleh dilihat dari berbagai survei.
Ini kelihatan nih di era bagaimana Pak Jokowi itu tidak menggunakan.
Kekuasaan dan kewenangannya.
Untuk sekedar mempertahankan kekuasaan.
Dengan menegasikan iklim demokrasi yang sudah kita bangun.
Yang demikian luar biasa dinilai oleh dalam dan luar negeri.
Hasil dari penelitian dari lembaga survei, Mas Gun bisa lihat.
Berapa persen ASN yang mendukung Pak Jokowi?
Berapa persen keluarga TNI Polri yang mendukung Pak Jokowi?
Berapa persen pegawai BUMN yang dukung Pak Jokowi?
Itu terlihat bagaimana menteri-menteri, panglima TNI, Pangdam, aparat Polri.
Itu pada posisi memang tidak digunakan sebagai mesin pemenangan.
Dan ini baru era Pak Jokowi yang terlihat bahwa kecenderungan-kecenderungan pilihan-pilihan.
Keluarga TNI, ya, keluarga Polri, ASN, pejabat BUMN, bahkan saya lihat di sosial media.
Di Telkom, ya, di PTPN, ya, itu banyak karyawan-karyawan BUMN yang secara ekspresif tidak mendukung Pak Jokowi. Oke.
Maksud saya begini ya, ini ada suatu framing yang saya lihat bahwa bentuk-bentuk yang seolah-olah.
Dicurangi yang tidak lepas dari framing bahwa mengancam kalau nanti 02 kalah itu adalah.
Oke, framingnya dari siapa?
Misalnya Pak Amin Rais beberapa kali menyampaikan tidak percaya pada Bawaslu, tidak percaya pada MK.
Terakhir bahwa akan membawa masalah ini ke BB.
Maksud saya begini loh, bahwa Bawaslu, penyelenggara pemilu, termasuk ASN, Polri, kepolisian ini kita kritisi ya.
Baik itu partai politik, baik itu tim 02, tim 01, ada NGO NGO dalam dan luar negeri.
Untuk bagaimana ini pemilu berjalan secara jujur dan adil dengan netralitas aparatur negara, aparatur militer dan Polri.
Itu adalah sesuatu yang baik, gitu loh. Itu adalah sesuatu yang sama-sama harus kita lakukan.
Tapi kalau kemudian mencurigai, bahkan membuat ketidakpercayaan, bahkan sudah mengancam people power.
Saya ada semacam framing, jangan-jangan ini orang tidak siap kalah ya. Jangan-jangan hanya sebagai alasan nanti bahwa.
Kalau kalah karena ada ketidakadilan.
Ada keperpihakan, ada kecurangan, bahkan ada ketidaknetralisan. Oke, takut kalah itu. Termasuk Habib Rizieq ya.
Jadi ini orkestrasinya demikian dibuat.
Semoga ini tidak benar ya. Tapi kok saya mikir-mikir apa arahnya ke situ ya?
Tapi bahwa kalau ada Polri ya, ada Polri yang tidak netral, proses tindak ya, foto sampaikan ke publik.
Ini sudah dilakukan oleh Kenapa?
Saat ini. Kenapa yang ada mobil TNI bawa atribut kampanye 02 tidak diributkan?
Maksud saya gini loh, ada saya percaya oknum TNI yang tidak netral, oknum Polri yang tidak netral.
Oknum ASN yang tidak netral. Ambo Pak D-nya, Bude-nya, ponakannya, jadi mungkin juga.
Atau dulu temannya Prabowo di Pak TNI. Itu.
Salah kan, Mas Arya?
Itu salah, tapi itu oknum, jangan terus disebut kemudian sebagai institusinya tidak netral.
Ya kalau oknum itu di mana pun pasti ada.
Dan itu sejak Empat kali. Ini kesalahan oknum sendiri gitu.
Kali pemilu. Pasti ada, entah di Jeddah, entah di Hong Kong. Tidak hanya aparat TNI Polri.
Aparat KPU sampai Bawaslu di daerah ada saja yang tidak netral.
Ini dua hal yang berbeda ya. Kalau kemudian kita, misalnya saya berikan contoh kasus agenda kepolisian.
Yang disebut dengan milenial.
Safety Road Festival ya, yang kemudian dihentikan oleh Kapolri yang terang-terang.
Di setiap banyak momen itu digunakan untuk momentum kampanye Pak Jokowi. Ya.
Semua simbol simbol, bahkan gambar Pak Jokowi dan sebagainya, bahkan teriakan Pak Jokowi.
Simbol nomor, nyanyian dan sebagainya yang itu kemudian terpaksa dihentikan oleh Pak Kapolri.
Dan kita terima kasih terhadap itu.
Kemudian kedua yang tadi disebutkan oleh Mas Arya.
Ada dua hal yang berbeda ya. Pertama, kalau kemudian ASN.
Rujukan Mas Bima adalah dukungan ASN banyak ke Pak Prabowo.
Itu dukungan personal, itu individual, bukan kerja sistematik ASN sebagai institusi.
Yang paling mengkhawatirkan adalah ketika kepala daerah, ketika gubernur, ketika bupati, ketika kapolda.
Ketika Kapolri atau pihak pihak yang punya.
Otoritas itu kemudian menggerakkan.
Nah, itu kan banyak yang terjadi, misal Kapolres, yang Kapolsek yang kemudian mengarah-ngarahkan di setiap pertemuan.
Dan videonya semuanya menyebar dan fotonya semuanya menyebar.
Dan ada yang bisa bantah. Ya.
Yang dukung 02 mobil Ada. Ya, itu kan personal.
Iya, maksud saya itu loh.
Nah, ini maksud saya jelaskan dulu, saya jelaskan dulu. Kejadian-kejadian itu ada.
Ada kan dua hal ya. Satu, dia sebagai dukungan personal.
Kemudian itu sebagai.
sebagai gerakan rakyat
Anda bayangkanlah.
Ya itu personal dia, bukan institusi.
Beda.
Jadi kalau institusi misalnya dia menggerakkan melalui millennial safety route misalnya.
Atau dia menggerakkan melalui posisi dia sebagai gubernur, posisi dia, itu yang berbahaya.
Itu yang luar biasa.
Karena secara personal yang dia langgar itu adalah etika.
Jadi itu adalah etika personal dia sebagai ASN.
Kalau misalnya ada TNI itu kemudian mendukung Pak Prabowo.
Tapi secara personal dan yang dia langgar itu etik.
Bahkan sekarang kan yang muncul karena kemudian institusinya, atasannya.
Itu melakukan apa namanya masifisasi terhadap ini, terhadap gerakan dukungan.
Dia melakukan perlawanan.
Tahu nggak Anda ya apa yang dilakukan perlawanan?
Mereka foto pakai helm.
Mereka pakai satir-satir.
Karena faktanya memang ada gerakan secara struktural yang dilakukan oleh birokrasi.
Baik itu kepala daerah.
Baik itu kepolisian, baik itu BUMN.
Sehingga mereka melakukan kritik.
Jadi yang sekarang yang harus dihati-hati.
Dan yang harus kita waspadai adalah gerakan struktural itu.
Mungkin dari kacamatanya Mas Gun Gun bisa lebih menelaah.
Ini ada dua argumen yang cukup berbeda.
Kemudian juga insinuasi seperti apa sih yang ingin ditampilkan.
Tapi tahan dulu ya Mas Gun Gun, kita akan break dulu.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kasih teaser, ini Mas Gun Gun Heryanto akan menyatakan.
Bagaimana sih dari kacamata Mas Gun Gun terhadap fenomena ini?
Ini isu yang selalu berulang setiap pemilu.
Jadi salahnya berulang terus dong.
Ya memang selalu ada upaya upaya untuk penetratif kan.
Dalam konteks basis dan jaringan.
Apalagi ini mendekati titik kulminasi.
Dan itu biasanya akan multi strategi dilakukan.
Persoalannya adalah ada harus keajegan yang kita bangun, yaitu soal netralitas.
Tetapi bicara netralitas itu saya akan memberi dua catatan.
Yang kedua soal yang problem yang serius lagi adalah abuse of power gitu.
Jadi soal partisanship itu bisa perseorangan.
Misalnya ASN, kemudian tidak netral, ikut kampanye.
Misalnya ikut menyuarakan pilihannya secara terbuka.
Kemudian menggunakan fasilitas.
Gitu ya. Itu juga TNI Polri juga bisa.
Kemudian beberapa oknum tadi Mas Arya sudah sebut.
Juga sering kali kemudian muncul.
Dan itu banyak sekali juga terjadi di pemilu pemilu sebelumnya.
Tetapi yang kemudian.
Menurut saya penting diberi catatan.
Dan harus tegas juga baik itu pemerintahan Pak Jokowi.
Maupun penyelenggara pemilu dalam konteks ini KPU dan Bawaslu.
Ketika misalnya ada instruksi, keharusan.
Atau misalnya intimidasi dari atasan ke bawahan.
Entah itu di institusi TNI, Polri, ASN.
Misalnya kepala daerah ketika misalnya menggunakan powernya.
Untuk melakukan yang disebut instrumental conditioning.
Instrumental jelang pencoblosan.
Kalau yang ada saat ini gimana, Mas Gun Gun?
Saya melihat bisa saja muncul fenomena itu di banyak daerah.
Misalnya taruhlah kepala daerah yang berafiliasi.
Tadi secara personal punya partisanship.
Kemudian dia punya power untuk menggerakkan birokrasi.
Dan kepala daerah juga bisa bermacam-macam.
Afiliasi politik.
Seperti tudingan yang satu ini mungkin bisa kita putarkan.
Kalau misalnya kita tarik garis ke belakang.
Terkait dengan pernyataan Ferdinand Hutahaean dari Partai Demokrat.
Mempertanyakan adanya kemungkinan pengumpulan suara dari kepala-kepala daerah.
Untuk salah satu kandidat calon presiden.
Atau tudingan mengarah ke sana.
Mungkin bisa kita putarkan berikut ini.
Akan diselenggarakan pada awal April nanti ini.
Syarat sekali dengan kepentingan politiknya Pak Jokowi.
Karena kita melihat momentumnya.
Waktunya kalaupun harus memberikan gelar-gelaran kepada Pak Jokowi.
Dari sisi pembiayaan.
APBN dilibatkan dalam hal ini.
Tetapi saya mendengar waktu itu Pak Cahyo menyatakan.
Ini bukan gagasan Mendagri.
Tetapi gagasan dari sebuah organisasi.
Yang menghimpun para kepala desa.
Kalau itu adalah acara yang digagas oleh.
Badan Koordinasi para Perangkat Desa.
Kalau nggak salah, saya maaf lupa nama organisasinya.
Kenapa diizinkan mengambil dana desa?
Ini pola yang sama dilakukan.
Untuk mendongkrak elektabilitas Pak Jokowi.
Apa hubungannya perangkat desa?
Untuk ada acara silatnas perangkat desa.
Untuk mereka dan kaitannya sama Pak Jokowi.
Apa? Benang merahnya di mana, Bang Ferdinand? Karena acara ini didesain.
Untuk memberikan sebuah gelar kepada Pak Jokowi.
Hati-hati kita memberikan gelar kepada pemimpin kita.
Ini terlalu mudah.
Gelar ini hanya sebuah strategi.
Akal bulus saya menyebutnya.
Akal bulus yang digunakan untuk memobilisasi kepala desa.
Karena memang ketokohan Pak Jokowi ini di bawah.
Sehingga harus memanfaatkan ketokohan-ketokohan lokal.
Untuk menarik suara memilih Pak Jokowi.
Maka ditariklah benang merah antara kepala desa dengan Pak Jokowi.
Kemudian kepala desa nanti dengan warga.
Karena memang di desa-desa.
Para kepala desa ini sangat dihormati oleh warganya.
Nggak ada mobilisasi itu kan.
Tidak ada peran pemerintah.
Mau ada asosiasi perangkat desa.
Boleh ada ikatan alumni juga boleh.
Ikatan alumni SMA, SMP juga boleh.
Sebelum saya ke Bang Daniel.
Yang tampaknya sudah gatal ini menanggapi.
Saya mau ke Mas Gun Gun dulu.
Kalau ini terjadi, kalau benar terjadi.
Ini termasuk abuse of power atau partisanship?
Ya jelas ketika misalnya masif.
Itu ada mobilisasi.
Contoh misalnya juga ya.
Ketika misalnya ada.
Atasan di sebuah institusi seperti Polri.
Itu yang harus kemudian dihindari oleh.
Dan mungkin ada ketegasan.
Hukum harus ditegakkan.
Karena ada undang-undang ASN, undang-undang TNI.
Undang undang Polri, undang undang pemilu.
Yang semuanya undang-undang jelas.
Ketika misalnya ada praktek seperti itu.
Ya memang harus dipersoalkan.
Penegakannya seperti apa?
Kita mempertanyakan sih sampai dengan saat ini.
Mungkin Mbak Daniel tadi bisa.
Tadi mau menanggapi.
Fani, secara formal normatif.
Semua ASN, kepala daerah.
Maupun pejabat negara yang lain.
Itu tahu persis mereka dilarang.
Untuk menggunakan kekuasaannya.
Untuk kepentingan politik.
Supaya nggak netral itu dilarang.
Tetapi kan kemudian faktanya yang terjadi.
Jadi tadi saya sebutkan itu adalah.
Dua hal yang berbeda ya.
Itu yang disebut dengan abuse of power.
Karena dia punya kekuasaan.
Dengan yang satu lagi.
Itu adalah partisipasi.
Itu adalah gerakan rakyat.
Dia afiliatif saja.
Dia senang dengan Pak Prabowo.
Misalnya, maka dia salam begini.
Ini kan nggak punya dampak sistematik.
Yang paling berbahaya itu ini.
Yang terjadi kan itu sekarang yang rame itu.
Banyak sekali ya.
Video kepala daerah.
Mendirection anak anak buahnya.
BUMN membuat surat.
Untuk edaran dan sebagainya.
Nah, itu yang berbahaya sekali.
Dan ini akan merusak kualitas pemilu kita.
Nah, kuncinya ada di mana?
Memang kuncinya ada di penegakan hukum.
Nah, tapi bagaimana mungkin.
Tadi Mas Gunggun sebut.
Kepala daerah berafiliasi terhadap partai tertentu.
Ternyata fakta yang sekarang.
Tidak selalu terkait dengan itu.
Banyak kepala daerah.
Misalnya harus mendukung.
Itu karena takut.
Karena takut apa?
Takut penggunaan alat hukum terhadap mereka.
Nah, itu banyak terjadi di banyak daerah.
Beberapa kepala daerah datang kepada kami.
Kenapa kami harus dukung ini?
Karena mereka takut.
Nah, ini fakta yang menarik gitu loh.
Tapi kan nggak mungkin mereka berani bersuara dengan terang.
Nah, pun demikian.
Dengan ASN di bawah.
Kubu Mas Bima kan selalu bilang.
Itu berani melawan kepala daerahnya.
Itu berani melawan kapolseknya.
Atau Kapolresnya.
Itu nggak akan terjadi.
Sehingga yang mereka lakukan.
Itu justru adalah perlawanan.
Misalnya tadi Mas Bima mengutip.
Survei kenapa ASN justru banyak mendukung Pak Prabowo.
Karena mereka marah.
Mereka ketawa dengan retorika.
Sebutnya jangan harus netral.
Misalnya retorika Pak Kapolri menyebutkan.
Ternyata di level tertentu.
Itu mereka ketawa.
Dan mereka kesal.
Gerakan massa itu.
Gerakan perlawanan itu dilakukan.
Jangan salah loh.
Ketika mereka berfoto pakai helm.
Mereka berfoto pakai plastik.
Tapi pakai baju ASN.
Itu adalah perlawanan.
Perlawanan karena ada intimidasi.
Perlawanan terhadap karena mereka merasa.
Terus diarah-arahkan seolah olah mereka bodoh.
Nah, itu yang terjadi sekarang.
Dan ini akan mengganggu kualitas demokrasi kita.
Selain mengganggu kualitas demokrasi tentu saja.
Bukan ditakutkan sih.
Apakah membuat efek tertentu untuk elektabilitas dari
Mungkin Mas Arya bisa menjawabnya.
Ini berefek seperti apa buat Pak Jokowi?
Nalar-nalar sensasional yang dibangun oleh Pak Daniel ini.
Saya melihat seolah-olah menjadi sesuatu yang benar terjadi.
Jadi antara itu kasus peristiwa.
Antara ini adalah suatu proses.
Asn yang tidak.
Atau mendukung Pak Jokowi.
Lu berontak dari mana, wong?
Pemilu aja belum berjalan.
Saya mengatakan bahwa.
Di situlah tidak terjadi abuse power.
Menjadi partisan memang dilarang.
Tapi hak politiknya tetap dijamin. Kan gitu.
Jadi menurut saya.
Inilah seorang pemimpin yang demokratis.
Jadi tim ses.
Saya ini mengalami posisi dua kali.
Di drive dari sejak kebijakannya semua digiring.
Partai-partainya Pak Prabowo.
Pengusung ini semua dapat.
Bagaimana CSR itu dijadikan sebagai fungsi elektoral.
Dijadikan elektoral.
Bagaimana yang namanya TNI Polri.
Itu adalah person-person tidak netral.
Netral tidak netral.
Memang tidak masif. Ya kan?
Jadi maksud saya.
Jangan membangun satu pemikiran-pemikiran yang
Seolah-olah nalar common sense-nya itu benar.
Tapi hanya membangun sensasi.
Ini hanya sebagai satu alasan-alasan.
Yang sebenarnya kalau kita teliti.
Misalnya soal kepala daerah.
Kepala daerah itu yang tidak boleh gubernurnya.
Jadi seorang Ganjar Pranowo.
tapi yang dibawa bawanya
Jadi tim.
Seorang Ganjar Pranowo. Ya kan?
Seorang kemudian Kofifah.
Ini jadi tim sukses kampanye boleh.
Diatur oleh undang-undang harus cuti.
Jangan dibangun nalar yang sensasional.
Kepala daerah nggak boleh.
Terus dengan demikian Ganjar Pranowo.
Kofifa nggak boleh.
Ada yang menyebutkan.
Saya hanya menjelaskan kesampaian.
Supaya saya dibedakan.
Yang tidak boleh gubernurnya.
Ya enggak? Yang tidak boleh gubernurnya.
Bang Daniel juga paham itu.
Tapi pada saat melontarkan tadi.
Seolah olah kalau Ganjar kampanye.
Yang tidak boleh Ganjar menggunakan.
Untuk mendulang elektoral.
Kalau misalnya menggunakan surat.
Kemudian juga membuat sebuah Boleh.
Kalau dia bikin kegiatan.
Memang dikatakan tadi.
Zamannya era transparan.
Kan ada itu yang namanya.
Tinggal foto aja.
Ya kan? Itu akan kita bahas secara mendalam. Cuma yang tidak
Juga tidak tanya.
Kenapa Anda tidak tanya TNI Polri?
Yang mobilnya dipakai.
Tidak kasuskan di sini.
CNN nggak boleh tidak netral.
Termasuk lembaga publik.
Tadi saya jelaskan.
Kenapa ada perangkat TNI yang nggak netral?
Nggak tanya ke saya.
Mas Ganjar. Enggak, tapi udah dia tanya.
Maksud saya harus dibedakan. Ini akan kita.
Itu adalah gerakan.
Gerakan rakyat.
Orang per orang.
Institusi pun hanya.
Hanya mungkin di daerah itu mungkin keluarganya.
Keluarganya Polri itu. Bima.
Lembaga publik pun juga.
ini yang tadi saya jelaskan
Iwan dikritik.
Ini yang saya jelaskan tadi.
Harus.
Karena ini lembaga publik.
Harus bedakan.
Pertama saat tadi istilah apa.
Gun Gun tadi ada abuse of power.
Saya sepakat.
ini adalah bentuknya
Kalau orang per
Orang. Kan gubernur tidak semua dari 01.
Mas Daniel. Nah, ini uniknya, Mas.
Betul, saya sepakat.
Ada gubernur, ada bupati yang juga dari.
oh itu yang dua
Beberapa gubernur.
oke singkat saja mas
Afiliasinya Partai Demokrat.
kita harus berikan
Afiliasinya partai PAN misalnya segala macam.
Mereka bisa dukung Pak Jokowi.
Anda tahu nggak kenapa?
Loh, banyak apa?
Banyak yang kita temukan.
Bukan karena mereka mau mendukung Pak Jokowi.
Itu fakta kita temukan.
Akhirnya dibalik sama Mas Dhani.
Nah, ini yang harus diluruskan.
Jadi gini loh.
Jangan sampai kemudian.
Dalam pemilu ini.
Kita menggunakan aparatur hukum.
Kemudian aparatur sipil negara.
Itu untuk kepentingan pemilu.
Itu yang selalu diingatkan Pak Prabowo.
Jangan mau digunakan sebagai alat politik.
Polisi akan kita bahas.
kita beritahu dulu ya
Dan juga Mas Gun Gun.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Di layar Pemilu Terpercaya.
Ya, selain institusi negara,
Kemudian juga aparatur sipil negara.
Sebenarnya juga dipertanyakan saat ini netralitasnya.
Adalah aparat penegak hukum.
Dan juga pelindung negara.
Daniel dan juga Mas Arya bisa menjelaskan lebih lanjut, mengelaborasi tudingan-tudingan seperti apa yang dialamatkan kepada dua lembaga tersebut.
Anda kan tiap hari di sosial media beredar foto, bahkan video, ada polsek yang mengarah ngarahkan.
Terakhir Kapolsek Pasirwangi.
Bahkan Pasirwangi mengaku dia diminta untuk mendukung dan bekerja untuk kepentingan satu.
Di Sumut ditemukan hal yang serupa bersama dengan tokoh agama.
Jadi temuan ini kan masih, bahkan yang terakhir itu ya Millennial Safety Route itu yang kemudian digunakan sebagai alat kampanye dan yang menghimpunkan kepolisian. Iya.
Itu sebagai sinyal kenapa sudah ada protes yang luar biasa.
Protes yang luar biasa dari publik sehingga kami selalu bilang Pak Tito, Pak Kapolri, Pak Gubernur, siapa pun jangan sampai Anda semuanya.
Itu dirasanin sejarah nanti.
Karena dalam sejarah polisi terlalu dalam di.
Ditarik kepada dunia politik.
Digunakan sebagai alat politik. Yang dipakai untuk
Nah, ini berbeda.
Itu saya sebutkan.
Jelas itu salah.
Tetapi itu tidak institusional.
Itu orang per orang.
Berbeda misalnya millennial safety route.
Iya, itu salah.
Nggak ada yang bilang itu benar, Mbak Fani.
Siapa yang bilang benar?
Itu dilakukan oleh oknum kalau istilah Mas Bima.
Tapi kalau kemudian itu.
Dilakukan secara.
Kalau ini dilakukan institusi. Jadi kalau
jadi kalau tni oknum
Kalau Polri institusi.
Orang institusi.
Mereka atas nama Kapolsek.
Dan itu masif dilakukan.
Jadi itu terang.
Jadi maksud saya.
Yang harus dihentikan itu adalah abuse of power tadi.
Kepala daerah, gubernur berhenti menggunakan kekuatan.
Kekuasaannya untuk memastikan pemenangan 01 misalnya.
Bahkan kami Pak Prabowo dan Bang Sandi kan selalu menyampaikan.
Gubernur dengan kepala daerah yang mendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Nggak perlu kampanye.
Mereka cukup bertugas sebagai gubernur.
Sebagai wali kota.
Itu sudah cukup menunjukkan bahwasannya mereka.
Itu berdedikasi terhadap Pak Prabowo dan Bang Sandi.
dan untuk rakyat
Nanti saya ke Mas Gun Gun dulu.
Ke Mas Gun Gun.
Tapi saya sekarang ke Mas Arya dulu deh.
Dan tadi Mas Arya sempat mengatakan aparat pelindung negara gitu.
TNI juga terikut sertakan gitu dalam isu-isu ini.
Saya sepakat tadi ya.
Bahwa kita semua harus menjaga pilpres ini dengan standar etika yang tinggi.
Ya, memberi contoh kan untuk para pemilih.
Tapi harus bebas dari fitnah saya katakan.
Dan kita sepakat.
Ini eranya era transparan.
Era semua bisa mengupload berbagai kesalahan.
Kita sepakat TNI Polri secara institusi harus netral.
Apakah tidak ada satu ekses ekses tertentu?
Tapi yang saya sayangkan tadi kan mengeneralisasi institusi Polri tidak netral.
Di beberapa daerah aparat Babinsa yang masih menegasikan calon kami 01.
Dengan isu-isu fitnah itu ada.
Saya katakan. Contoh.
Maka saya katakan.
Yang perlu pada saat itu terbukti ada sesuatu hal yang menyangkut penyalahgunaan kekuasaan.
Harus kita sampaikan pada proses hukum atau proses yang memang harus menanganinya.
Silakan, maksud saya ke media oke.
Itu memang bagian dari transparansi dan itu instrumen demokrasi.
Tapi jangan gini loh.
Menyampaikan ke media sosial.
Menyampaikan lewat opini publik.
Dan tidak menindaklanjuti.
Oke, tidak ada klarifikasi.
Cara proses hukum yang ada.
Konfirmasi gitu ya?
Ini jadinya seolah-olah ini maunya apa sih? Kan gitu.
Dan saya lihat ada kecenderungan sekarang berbagai hal itu.
Termasuk kemudian Bawaslu dianggap sudah tidak netral lagi.
KPU tidak netral lagi.
Polisi tidak lagi.
Mahkamah tidak hargai.
Mahkamah Agung tidak.
Maka Bung jangan lagi.
Ya, semua institusi yang harus mengawasi.
Seolah olah tidak ada sesuatu yang akhirnya menjadi sesuatu yang dianggap netral.
Dari TKN sendiri gimana ke depannya, Mas Arya?
Kalau TKN sekali lagi bahwa.
Kalau ada laporan-laporan seperti itu yang bisa merugikan elektabilitas dari kandidat yang Anda.
Kita sampaikan ini.
Karena ini menyangkut aparat TNI dan Polri.
Kita kan harus jaga kewibawaan dari dua institusi ini.
Ini adalah oknum.
Atau ini ada institusi.
Karena ini dua-duanya ini harus kita jaga.
Yang satu-satunya peran dari fungsi keduanya.
Dari kepalanya juga punya fungsi untuk mengawasi, kemudian juga menindak bawahannya.
Itu bukan ranah kita.
Ranah kita ini adalah bagaimana demokratisasi ini berjalan sesuai dengan hal.
Kalau Pak Presiden sudah katakan ASN, Polri, TNI netral.
Karena pemilu jujur ini harus dimulai dari netralitas.
Dan itu sudah terlihat ya.
Bukan mereka kemudian marah pada Pak Jokowi karena ketidaknetralan.
Di era sekarang inilah nampak sekali bagaimana BUMN, ASN itu tidak dalam tekanan untuk memilih Pak Jokowi.
Tidak dipersiapkan 5 tahun.
Sekali lagi ya.
Jadi kita melihat.
Oh, ini dipersiapkan untuk elektoral, ini dipersiapkan.
Pak Jokowi sama sekali nggak mikir soal itu.
Kalau saya, Fani.
Mungkin saya melihat modus ya.
Karena dulu mungkin zaman Orde Baru kan ada ABRI birokrasi Golkar.
Dari sejak 99 sampai ke sini.
Setiap pemilu itu ada modus yang kerap kali berulang.
Satu adalah rentang kendali.
Dalam jajaran basis struktural.
Baik itu TNI, Polri maupun ASN.
Rentang kendali itu apa?
Biasanya atasan ke bawahan.
Komandan ke prajurit.
Ini harus memang benar benar ada komitmen.
Karena ini kan sekarang otoritas ada di incumbent.
Bagian penting dari reformasi TNI Polri adalah menegakkan itu.
Kemudian TNI, Polri.
Itu yang dimaksud dengan rentang kendali.
Yang kedua adalah penggunaan fasilitas.
Penggunaan fasilitas adalah tadi udah juga.
Tadi mobil TNI.
Misalnya itu tidak benar.
Dan itu menurut saya memang modus yang juga sering kali muncul.
Yaitu penggunaan fasilitas yang sebenarnya tidak di.
Diperbolehkan oleh undang-undang.
Maupun peraturan KPU.
Kemudian tetapi digunakan.
Yang ketiga adalah penggunaan anggaran.
Anggaran yang dimiliki oleh institusi yang seharusnya bersifat netral.
Dan anggaran ini pada saat menjelang hari H itu biasanya masif.
Contoh misalnya bantuan.
Berbalut CSR.
Termasuk juga bagaimana yang disebut dengan gelontoran uang.
Itu kemudian dipakai sebagai alat persuasi.
Dan ini semua ketiga modus ini adalah abuse of power yang saya maksud di awal gitu.
Cuma cara mendeteksinya kemudian bisa menjadikan sebuah alat bukti yang sahih gitu.
Untuk bisa menindak ini?
Ya, memang butuh yang disebut dengan keberanian.
Terutama di institusi yang bersangkutan.
Ada intimidasi susah dong, Mas.
Ya, menurut saya tidak bisa semua orang diintimidasi sekarang. Era.
Intimidasi itu bagaimana?
Kamu motifnya nggak jelas. Saya
Situasi sekarang di mana CNN bisa meliput. Tangan Mas. Tangan gini soalnya Mas tadi. Nah, ya nanti ketahuan.
Saya ada dua hal ya yang penting.
Nggak lu jelasin.
Bahasanya provokatif nih.
Seperti tadi tudingan dari Saya yang bilang tadi ada.
Saya pertama ya.
Media aja bisa liput. Sabar, Pak Daniel ini bisa dipakai. Ya, Mas. Oke.
Ini ada ganti presiden loh.
Tuh, Mas Bima bilang mau ganti presiden.
Itu hanya bisa dilakukan oleh penguasa.
Terlalu berlebihan.
Kita yang jelas ini, Mas.
Lanjut Bang Daniel.
Itu hanya bisa dilakukan oleh mereka yang berkuasa.
Jadi percuma retorika mengatakan kita harus netral. Yang berkuasa di Sumatera Barat.
Retorika retorika itu kalau kemudian.
Masyarakat merasakan ada abuse of power yang masif.
Ada yang digerakkan menggunakan birokrasi yang masif.
Jadi kalau kemudian apa?
Kita meretorika menyampaikan kita netral.
Diketawain ayam kita di sana.
Jadi bukan apa-apa.
Karena masyarakat semuanya tahu.
Fakta itu terjadi.
Kedua, Mbak Fani yang harus dipastikan.
Tadi sudah saya sebutkan.
Yang kedua, juta pemilih.
Yang kedua.
Jadi masalah sekarang itu adalah standar etika.
Nalar sensasional itu ya ini loh.
Yang sekarang yang terjadi itu adalah standar etika.
Ada memang, Mbak.
Itu nggak melanggar hukum.
Jadi kalau kami istilah keuangan itu kreatif tapi tak kriminal.
Ada menteri yang tiba-tiba dia nggak pernah sholat Jumat.
Kemudian apa, sholat Jumatnya itu nggak pernah ada pidato menteri. Tiba-tiba.
Di setiap masjid.
Nah, itu maksudnya saya.
Dan menyampaikan program program Pak Jokowi.
Itu nggak ada kriminal.
Nggak ada yang dilarang.
Terkait dengan standar etik.
mas arya juga
Termasuk melihat anu.
Ini hanya sekedar framing alasan-alasan yang dibangun.
Karena kemudian banyak narasi-narasi yang lebih membangun ketidakpercayaan.
nah itu fakta
untuk kamu dulu
Jadi narasi-narasi yang dibangun saya melihat dari penyelenggaranya, dari pelaksananya.
singkat saja mas arya
fakta sempit sekali
Dari institusi institusinya kok semua akhirnya seolah olah dibangun ketidaknetralitasan.
Jangan-jangan ini hanya sebagai fondasi untuk alasan-alasan bahwa nanti ada kecurangan.
Bahkan ini sudah terlihat sangat, misalnya saya tidak akan ke makam.
Mahkamah Konstitusi. Saya akan bawa ini ke PBB. Singkat saja, Mas Arya, kita diburu waktu. Saya ini akan ke People Power.
Ini narasi-narasi apa?
Ya, runtutannya prakondisinya seperti yang disampaikan Bang Daniel tadi.
Mas Gun Gun terakhir, siapa yang harusnya paling bertanggung jawab untuk memperbaiki hal ini?
Pertama tentu Bawaslu, kemudian yang kedua internal partai sebagai kontrol.
Kemudian yang ketiga menurut saya pengawasan melekat di masyarakat.
Kenapa? Karena kesalahan tidak mungkin hanya bisa diakses oleh Bawaslu.
Tapi masyarakat harus berpartisipasi.
Oke, ini sekarang durasinya sangat-sangat sempit, kita harus sudahi dulu dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih Mas Arya, Bang Daniel dan juga Mas Gudun atas informasinya yang cukup enlightenment hari ini.
Sudah cukup ramai juga.
Sudah cukup ramai. Tapi Mas Bima.
Demikianlah dialog kami pada malam hari ini di layar Pemilu Terpercaya.
Tapi kami masih akan segera kembali setelah jeda yang satu ini.